Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan, Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Gelora Anies Mata, dan Ketua Umum Garuda Ahmad Rida Sabana.
Meski belum secara resmi bergabung, dalam kesempatan itu SBY menyatakan siap turun gunung membantu kemenangan Prabowo.
Saya yakini dengan izin Allah, masa Pak Prabowo untuk memimpin kita semua adalah melalui.
Pilpres yang akan datang. For you, saya siap turun gunung.
Dalam pertemuan Minggu sore hingga malam itu, masing-masing partai mengaku belum ada perbincangan terkait sosok bakal cawapres Prabowo Subianto.
Bursa cawapres koalisi Jumbo tampaknya masih jadi tanda tanya.
Dalam survei telepon Polling Institute periode 21 sampai dengan 25 Agustus 2019.
Erick Thohir menjadi bacawa pres dengan elektabilitas tertinggi yakni 15,1%.
Selanjutnya, Ridwan Kamil dengan 14,2%.
Dan Agus Harimurti Yudhoyono dengan 9,8%.
Ada pertanyaan bacawa pres ideal untuk Prabowo. Erick Thohir paling unggul dengan elektabilitas 28,8%.
Selanjutnya, Gibran Rakabuming Raka dengan 17,3%.
Dan Muhaimin Iskandar yang sudah dideklarasikan sebagai bacawa pres Anies Baswedan dengan 8,8%.
Khofifah Indar Parawansa 8,5%.
Sementara Lembaga Survei Indonesia pada periode survei 3 sampai dengan 9 Agustus 2022.
Juga menunjukkan bahwa Erick Thohir menjadi bacawa pres ideal yang mendampingi Prabowo dengan elektabilitas tertinggi.
Sebesar 15,9%.
Selanjutnya, Agus Harimurti Yudhoyono 12,1%.
Mahfud MD 9,9%.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Prabowo Subianto kini semakin banyak. Hampir setiap anggota koalisi menyodorkan nama untuk bisa mendampingi Prabowo.
selamat malam bram alhamdulillah kabar baik
Bahasnya sudah bersama kami dari luar studio Direktur Eksekutif Poltracking, Hanta Yuda. Selamat malam, Mas Hanta, apa kabar? Selamat malam, Bram. Alhamdulillah, kabar baik. Alhamdulillah dalam kabar baik.
Langsung saja Mas Hanta, artinya dengan Demokrat masuk, nama semakin banyak, ada nama AHY saat ini.
Jadi siapa yang kemudian semakin berpeluang ini untuk bisa menjadi cawapres?
Dari Prabowo?
Ya, kalau bicara cawapres Pak Prabowo, saya membuat beberapa formula ya.
Secara umum kepada cawapres siapa pun, tapi khusus kepada Pak Prabowo.
Ada tiga variable cukup determinan dalam menentukan cawapres.
Yang satu dari sisi kandidasi.
Dari sisi kandidasi, kedua nanti eleksi atau elektoral.
Yang ketiga adalah governability, nanti kalau menang, aspek apa yang perlu dipertimbangkan.
Dari sisi kandidasi ada dua poin. Saya kira kalau cawapres Pak Prabowo.
Satu, figur yang diterima, memiliki akseptabilitas yang cukup tinggi di antara ketua umum partai.
Itu menjadi syarat penting ketua umum partai di dalam koalisi.
Yang kedua adalah akseptabilitas kepada kingmaker.
Kingmaker yang paling berpengaruh, tokoh di dalam koalisi ini kita tidak bisa pungkiri.
Yaitu Presiden Joko Widodo.
Nah, kalau dilihat maka dari nama, dari data data survei ini.
Menurut saya Pak Erick Thohir itu salah satu.
Kandidat yang memiliki kedekatan dengan Pak Jokowi.
Sudah menjadi rahasia umum, ya akseptabilitasnya paling tinggi.
Bahkan disebutkan, ditambah tentu kalau di luar nama Mas Gibran tentunya.
Beda ceritanya kalau ada faktor Gibran.
Tapi di beberapa nama Erick Thohir, kemudian ada Erlangga Hartarto katakanlah.
Kemudian ada lain sebagainya, Pak Mahfud dan seterusnya.
Saya kira dari sisi kandidasi itu yang paling kuat ya potensinya.
Yang kedua, kita bicara Pak Prabowo. Ya.
Artinya dengan pertimbangan yang Anda sebutkan tadi.
Ini linear tidak dengan kemudian kebutuhan seorang Prabowo Subianto begitu untuk bisa menang?
Nah, ini pertanyaan menarik.
Poin yang kedua yang ingin saya jelaskan adalah.
Dari sisi elektoral Pak Prabowo butuhkan empat aspek, empat faktor yang penting.
Artinya dia butuh seorang cawapres yang komplementer.
Dia kontributif secara elektoral dari empat sisi, empat hal.
Satu, dari sisi teritorial, kita tahu Pak Prabowo.
Kalau kita bedah Jawa dan luar Jawa, Pak Prabowo tidak begitu kuat di Jawa.
Nah, di Jawa belum maksimal maksudnya.
Di Jawa beliau cukup kuat di Banten, kemudian di Jawa Barat.
Nah, PR-nya adalah di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Nah, yang dicari ada figur figur yang kuat di Jawa Timur.
Tidak harus orang Jawa Timur, tapi data survei harus dibedah.
Siapa yang punya elektabilitas yang mumpuni di Jawa Timur dan sebagian di Jawa Tengah.
Yang kedua, ada variable segmentasi demografi.
Ada dua dari demografi ini dari sisi pemilih pemula.
Pak Prabowo membutuhkan figur cawapres yang memiliki basis yang cukup kuat.
Dari sisi basis segmentasi pemilih muda atau milenial.
Yang ketiga adalah pemilih yang basis sosiologis NU.
Ini diperlukan oleh Pak Prabowo sebagai dari basis nasionalis.
Dia butuh cawapres yang memiliki basis NU atau seorang kader NU.
Atau memiliki hubungan yang cukup dekat relasi dengan NU.
Dan yang keempat adalah Pak Prabowo membutuhkan basis dukungan Pak Jokowi.
Dan kita tahu Pak Prabowo sudah punya basis 219.
Bagaimana meluaskan dukungan dari yang memiliki tingkat kepercayaan kepada Pak Jokowi cukup tinggi.
Nah, kita tahu sekarang ini salah satu.
Kita tahu Pak Prabowo juga cukup dekat dengan Pak Jokowi.
Kemudian ingin menyasar ceruk pemilih yang approval rating atau yang puas terhadap kinerja Pak Jokowi.
Karena itu diperlukan juga figur yang memiliki asosiasi atau brand connection.
Brand association yang juga kuat kepada Pak Jokowi.
Dari faktor empat ini saya kira banyak variable ya.
Secara umum kalau digabungkan memiliki basis elektoral.
Tapi sudah adakah kemudian nama yang mengkerucut begitu paling tidak dari empat kategori yang kemudian Anda jelaskan barusan, Mas Hanta?
Iya, memang ada beberapa nama ya yang bisa dari sana.
Ada Pak Mahfud, ada Pak Ibu Kofifa.
Yang terkuat kalau kita mau jujur adalah cawapresnya Pak Prabowo, Erick Thohir.
Dan kalau misalnya MK mengabulkan, memenangkan mungkin Gibran.
Tapi di luar faktor Gibran, saya kira Pak Erick Thohir.
Dari data survei tadi yang prolog dari CNN tadi menyampaikan tiga data survei.
Elektabilitas Pak Erick Thohir paling tinggi, itu satu.
Yang kedua, kalau kita lihat data secara objektif yang saya katakan empat faktor tadi.
Itu bisa melengkapi Pak Prabowo juga.
Tentu beberapa nama bisa melengkapi Jawa Tengah dan Timur.
Tapi nyatanya di Jawa Timur Pak Erick Thohir juga lumayan tinggi.
Perolehan suaranya, dia punya kedekatan dengan NU.
Kemudian juga seperti saya katakan punya basis pemilih muda.
Dan dekat dengan Pak Jokowi.
Jadi saya kira faktor Erick Thohir kontribusi.
Pada saat ini kalau kita bikin scoring.
Pak Erik, Pak Ahaye, Pak Mahfud, Bu Kofifa.
Oke, Mas Hanta.
Baik, kalau dihitung skor artinya nama Erick ini cukup unggul begitu.
Saya akan konfirmasi, ini sudah bergabung sama kami di studio.
Anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, Bang Andre.
Karena sudah dijelaskan Bang Hanta jelas banyak poin.
Begitu ternyata nama Erick Thohir cukup unggul dalam beberapa kriteria yang dibutuhkan.
Datanya demikian menunjukkan.
Saya hanya membaca dan menganalisa data.
Jadi gini, saya sebelum masuk nama ya.
Saya ingin menyampaikan mekanisme pemilihan cawapres dari Koalisi Indonesia Maju ini.
Adalah dengan cara musyawarah untuk mufakat.
Nanti Pak Prabowo dengan seluruh ketua umum, pendukung dan pengusung Pak Prabowo.
Akan melakukan musyawarah untuk mufakat.
Untuk memutuskan siapa kandidat cawapres yang bisa.
Membantu Pak Prabowo memenangkan kontestasi.
Dan membantu Pak Prabowo menjalankan pemerintahan 5 tahun ke depan.
Nah, setiap partai mengusulkan nama.
Golkar mengusul nama Pak Erlangga.
PAN mengusul nama Pak Erick Thohir.
Lalu juga PBB juga mengusul nama Prof Yusril.
Jadi banyak nama.
Lalu juga ada nama-nama lain di luar partai itu.
Kalau Pak Erick kan anak emasnya Pak Jokowi.
Kalau menerjemahkan bahasa Bang Hanta.
Tapi kan juga ada anak kandungnya Pak Jokowi.
Tapi dua kategori itu masuk artinya?
Prioritas atau kemudian.
Jadi tergantung keputusan musyawarah untuk mufakat.
Tapi tentu saya yakin betul bahwa para ketua umum ini.
Akan mengambil keputusan dengan tenang.
Lalu musyawarah mufakat tanpa voting.
Insya Allah akan memberikan keputusan terbaik.
Tentu akan dihitung.
Pertama, cawapres ini yang terpilih nanti.
Harus disetujui oleh seluruh partai.
Lalu yang kedua juga harus bisa membantu kemenangan Pak Prabowo.
Apakah nanti Bang Erik atau Mas Gibran atau Pak Erlangga.
Atau Bu Khofifah atau siapa pun nanti yang terpilih.
Tentu harus masuk dalam segmentasi atau parameter membantu kemenangan.
Yang kedua bisa membantu jalannya pemerintahan.
Tapi dari kategori yang Anda sebutkan membantu kemenangan.
Apakah misalkan, ya paling tidak saya mengkerucutkan dua.
Anak emas dan anak kandung tadi.
Sudahkah kemudian di paling atas begitu untuk bahasan?
Ya, ini kan kalau tadi kan sudah saya sampaikan.
PAN jelas-jelas mengusung Pak Erick Thohir.
Golkar mengusung Pak Erlangga.
Lalu juga ada yang mengusulkan nama Mas Gibran.
Ini kan nama nama yang akan digodok bersama.
Tapi kan Mas Gibran masih kita tunggu hasil keputusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, kita tahu Mas Gibran memang anak kandungnya Pak Jokowi.
Kalau Pak Erick anak emasnya Pak Jokowi. Kan itu.
Saya beberapa waktu yang lalu juga nonton bola ke Solo.
Saya lihat Pak Erick duduk.
Pak Presiden, Ibu Iriana di sini ada Jan Ethes.
Itu Pak Erick.
Habis itu baru Bahlil.
Itu kode menurut Anda?
Saya lihat bagaimana Pak Erick begitu dekat dengan presiden.
Ya bisa diasosiasikan kalau bahasa terjemahan.
Bahasa terjemahannya Bang Hanta tadi kan.
Beliau menunjukkan bahwa Bang Erick ini adalah anak emasnya Pak Jokowi.
Kan gitu ya.
Bang Hanta.
Bang Hanta.
Terjemahan dari saya dengar Bang Hanta itu kan begitu.
Oke, ini menarik.
Saya coba ke Bang Hanta begitu.
Ketika kategorinya dua begitu Bang Hanta adalah anak emas dan juga anak kandung.
Mana yang kemudian lebih berpeluang atau kemudian mungkin lebih direstui oleh presiden kalau dikatakan lebih dekat gitu?
Ya, kalau sekarang realitasnya kan Mahkamah Konstitusi belum ya.
Berarti potensi, saya minjam istilah Bang Andre tadi, anak emas itu lebih besar.
Karena kenapa?
Anak emas itu hasil terjemahan Bang Hanta.
Anak emas itu hasil terjemahan dari 15 menit Bang Hanta bicara tadi.
Saling meminjam istilah ini.
Silakan Bang Hanta. Tapi itu.
Tapi itu sudah bisa dibaca oleh banyak orang ya.
Sudah menjadi rahasia umum.
Beliau mantan ketua tim pemenangan Pak Jokowi dulunya.
Menteri yang sangat dipercaya.
Bahkan dapat tugas banyak ya.
Terakhir ketua penitia pernikahan putranya Pak Jokowi.
Jadi ya memang sangat dipercaya.
Jadi saya kira tidak berlebihan kita membaca bahwa.
Pak Erick adalah salah satu menteri yang sangat dekat dengan Pak Jokowi.
Nah, kalau dari dibandingkan, saya ingin menjawab pertanyaan Bram tadi.
Itu yang mungkin kalau dari sisi Mas Gibran ada dua tahapan.
Yang satu, pertama MK.
Katakanlah MK mengabulkan.
Artinya memenangkan gugatan tentang usia.
Tapi kan belum tentu Mas Bram ini akan Mas Gibran ini akan maju atau tidak.
Pak Jokowi juga pasti berhitung.
Respon publik dan seterusnya.
Nah, kalau misalnya boleh diukur, kemudian barulah kita bandingkan.
Tapi kalau sekarang belum bisa saya kira.
Dan kalau sekarang posisinya pas.
Pak Erick Thohir relatif lebih berpeluang.
Dari sisi berbagai macam saya katakan tadi.
Dari sisi kandidasi diterima oleh partai dan Pak Jokowi.
Dari sisi kontributif secara elektoral 4 poin tadi.
Kedekatan pada NU.
Tentu tidak mengurangi potensi nama lain ya.
Ada Bu Kofifa tadi Bang Andre juga mengatakan dan sebagainya.
Oke, saya
Satu lagi dari sisi kalau memenangkan.
Potensi kalau membantu dan pemerintahan.
Pak Mahfud bisa membantu.
Apa namanya, Pak Erick Thohir juga bisa membantu.
Tapi dua hal yang paling penting.
Kompetensinya dibutuhkan mungkin dari figur yang paham ekonomi dan sebagainya.
Ke Bang Andre.
Jadi kalau bicara soal kebutuhan NU tadi.
Jawa Tengah, Jawa Timur.
Itu mana nama yang paling bisa untuk kemudian menambal elektoral?
kebutuhan elektoral pak prabowo

Tadi saya sudah sebut berapa nama ya.
Ada Pak Erik, ada Mas Gibran, ada Pak Erlangga, ada Bu Kofifah gitu kan.
Itu kan nama-nama yang beredar ya.
Tapi sekali lagi saya tidak bisa menyampaikan keputusan finalnya.
Karena itu kewenangan musyawarah untuk mufakat itu.
Kecondongan terlebih dahulu misalkan sebelum kita bicara keputusan.
Ya, kecondongan itu.
Ada berapa nama.
Ada Mas Gibran, Pak Erik, Pak Erlangga, Bu Kofifa.
Ada juga Mbak Yeni, ada Kang Emil.
Banyak nama yang masih muncul di pembicaraan kita.
Dan setelah kemarin PKB hengkang begitu dari koalisi Anda.
Itu bukannya butuh penambal baru begitu untuk elemen yang
Makanya tadi kan semuanya ada di daftar nama yang saya sebutkan tadi.
Nah, nanti kita lihat.
Kalau Pak Erick sudah jelas diusung oleh PAN.
Partai pendukungnya ada.
Lalu Golkar mengusung namanya Pak Erlangga.
Lalu juga ada yang mengusung namanya Mas Gibran.
Lalu ada juga yang ngusung Bu Khofifah.
Kita tunggu keputusannya.
Tapi menurut saya ya.
Kalau melihat data survei kan kita lihat bahwa yang tiga besar di survei ini kan sekarang ada Pak Erick Thohir,
Bang Sandi sama satu lagi tadi Kang Emil ya.
Ahy dan Ridwan Kamil.
Kang Emil dan Ridwan Kamil.
Kita tunggu hasil keputusan dari pimpinan partai politik.
Berarti artinya Bang Andri belum bisa dibaca apakah kemudian dari dalam koalisi atau jangan-jangan luar koalisi begitu?
Cawapres akan diputus dengan musyawarah untuk mufakat.
Yang kedua, cawapres yang terpilih pasti disetujui oleh seluruh partai pendukung dan pengusung.
Oke, saya terakhir ke Bang Hanta.
Jadi kira-kira namanya siapa dan
pak andri gak mau satu lagi
Mungkin Bang Andri nggak mungkin menyampaikan itu.
Saya aja menyampaikan.
Preferensi Pak Jokowi menjadi variable yang paling determinan.
Karena kedekatan dan tingkat trust yang tinggi Pak.
Mungkin saya tambahkan.
Oke, singkat saja waktu kita selesai.
Pemerintahan Pak Prabowo 2024-2029 merupakan keberlanjutan pemerintahan Pak Jokowi sebelumnya.
Oke, dan kapan keputusannya nanti?
Insya Allah sebelum daftar KPU kita akan.
Oke, kami akan menunggu semua.
Terima kasih Bapak-bapak, Bang Andre dan juga Mas Hanta telah bergabung sama kami di kanal Pemilu Terpercaya.